Nyanyian rindu buat sobatku Wendo.
Ketika aku mendengar suara kumpulan manusia mempertentangkan perbedaan agama,
Aku teringat wajahmu, Arswendo.
Ketika aku dengar seorang berteriak mengkafirkan orang lain atas nama kepercayaannya.
Aku teringat dirimu, Arswendo.
Ketika kehidupan bertoleransi dibunuh mati oleh segerombolan manusia yang anti kebinekaan.
Aku terkenang wajahmu, Arswendo.
Ketika kusaksikan di layar TV sekelompok manusia membunuh manusia yang lain atas nama agama dan Tuhannya.
Wajahmu hadir dengan raut penuh duka, Arswendo.
Ketika ketidakadilan.
Saksikan di depan mata.
Selalu saja aku dengar suaramu lantang menentang lewat mulut tajammu, Arswendo.
Dan ketika semua orang memberitakan bahwa dirimu telah tiada.
Aku tak terlalu merasakannya.
Karena dirimu selalu hadir.
Sementara wajahmu bertebar di mana-mana.
Di setiap sudut kehidupan di negeri ini.
Yang semakin kehilangan cinta.
Dan kasih yang damai.
Berbagai kebenjangan yang ada inilah.
Membuat dirimu selalu hadir dalam benak dan pikiranku.
Dan atas nama kerinduan dan kenangan indah bersamamu.
Dirimu akan tetap dan selalu ada.
Di antara ada dan tiada, di situlah kau berada.
Datang dan pergi.
Hanyalah sebuah perjalanan waktu.
Yang tak mungkin dapat menghapus jejak perjalanan indahmu.
Dalam perjuangan memuliakan kemanusiaan.
Untuk sobat urakanku yang hangat, Arswendo.
Ini nyanyian rinduku padamu.
I will love you selamanya.